Berdasarkan surat edaran Kementerian Perhubungan dan pihak imigrasi,
WNA dari Afrika Selatan, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Lesotho, Mozambik, Eswatini, Malawi, Angola, Zambia, dan Hong Kong ditolak masuk ke tanah air.
Dirjen Imigrasi juga menangguhkan sementara pemberian visa kunjungan dan visa tinggal terbatas bagi warga dari negara-negara tersebut.
Frida Olivia, salah satu WNI yang tinggal di Cape Town, Afrika Selatan, mengaku kecewa atas kebijakan ini.
Tak ada pilihan, ia dan suami pun terpaksa harus menunda kepulangannya ke tanah air lantaran situasi yang serba tak menentu.
Bayangkan, Mbak, sudah sejak awal pandemi kita nggak bisa traveling almost 2 years gitu.
Jadi ini benar-benar merupakan pukulan keras buat kita.
Frida yang sudah 12 tahun tinggal di Afrika Selatan.
Ini menambahkan, ketentuan masa karantina selama 14 hari bagi WNI dari negara-negara yang masuk dalam daftar larangan ini sangat menyulitkan.
Dan biaya yang harus kita sisihkan untuk karantina itu nggak sedikit, Mbak.
Jadi ya terus terang kecewa sekali.
Sementara itu, KJRI Cape Town terus mengimbau WNI untuk mematuhi kebijakan baru di tanah air.
Sekaligus memantau situasi dan regulasi pemerintah Afrika Selatan.
Tentunya kami juga menghimbau agar para WNI menunda sementara kepulangan ke Indonesia.
Pemerintah Afrika Selatan sendiri pun mengecam langkah sejumlah negara yang melakukan travel ban terhadap negaranya.
Presiden Afrika Selatan Cyril Ramaphosa menyebut,
Tindakan negara-negara ini adalah bentuk diskriminasi.
Serta berpotensi mencederai ekonomi Afrika Selatan yang sangat bergantung pada sektor pariwisata.
Secara internal saya melihat memang agak dilematis bagi pemerintah Afsel.
Harus menyeimbangkan antara kepentingan menggerakkan perekonomian yang saat ini pertumbuhan ekonomi hanya 1,2%.
Pasca ditemukannya varian baru corona Omicron di Afrika Selatan pada 24 November lalu,
WHO terus melakukan penelitian terkait karakter mutasi dari varian ini.
WHO sendiri telah memperingatkan negara-negara.
Yang melakukan pembatasan perjalanan untuk mengedepankan pendekatan berbasis ilmiah.
Ketimbang tergesa-gesa melakukan pelarangan. Miladia Rahma, Andika Suramanto, Jakarta.